Video puluhan emak-emak konvoi sepeda motor di Jalan Raya Kota Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Menjadi perbincangan netizen di dunia maya lantaran melanggar aturan lalu lintas tidak mengenakan helm.
Ironisnya, video ini sengaja direkam oleh para emak-emak yang menamakan dirinya komunitas Ken Dedes, lalu diunggah di media sosial.
Mendapatkan laporan aksi emak-emak ini, Satlantas Polres Sumenep akhirnya pada Rabu sore menilang puluhan emak-emak ini.
Selain mendapatkan surat tilang, puluhan emak-emak ini juga meminta maaf kepada publik dan tidak akan mengulangi lagi perbuatan mereka. Atas nama pribadi dan atas nama teman-teman, kami mohon maaf atas kelalaian kami menggunakan jalan raya tanpa menggunakan helm, dan insya Allah ke depan saya tidak akan mengulangi kembali. Tim 2 Opsnal Subdit 3.
atas nama pribadi dan atas semua teman teman kami mohon maaf atas kelalaian kami menggunakan jalan raya tanpa menggunakan helm